QR Art atau seni respon cepat merupakan sebuah inovasi yang dikembangkan seorang musikus asal Surabaya, Dodi Hernanto.
Di tangan kreatifnya ini, ia menggabungkan kode batang dengan seni.
Di mana bentuk QR yang pada umumnya hanya berbentuk kotak-kotak hitam.
Menjadi kode-kode yang memunculkan gambar sebagai branding atau personal.
Salah satu hasil kreasi buatannya adalah QR Code ini.
Ketika kode QR dipindai menggunakan ponsel pintar,
Maka secara langsung akan mengarahkan ke informasi tertentu.
Informasi yang disajikan dalam kode QR bisa berisi tentang profil perusahaan maupun personal.
Atau lantunan ayat-ayat dalam Al-Quran.
Berbeda dengan kode QR pada umumnya yang hanya kotak atau garis hitam,
Kode QR buatan Dodi ini tampak lebih dinamis dan tak monoton.
Warna yang dipilih untuk kode-kode ini bisa disesuaikan dengan profil yang akan dibuat kode QR-nya.
Ide dasarnya adalah menciptakan seni dalam sebuah kode QR yang kini semakin banyak digunakan.
Ini ada image, ya, yang jelas ada pewarnaan, ada komposisi, dan ada artistiknya.
Itu yang membedakan.
Sebetulnya tingkat kesulitan itu kendalanya di image sendiri. Ya.
Karena ini saya berkolaborasi dengan antara mesin.
Dodi membutuhkan waktu sedikitnya 3 tahun untuk mempelajari dasar dan standar pengkodean.
Hingga bagaimana cara untuk mewujudkannya agar bisa menampilkan kode QR yang dinamis dan enak dipandang.
Serta bisa diaplikasikan di masa pandemi ini.
Bisa ke mana pun, namanya hyperlink ya.
Jadi mau diarahkan seperti kayak produknya UMKM.
Mungkin untuk alat-alat pembayaran, ya.
Bisa ke mana pun dia.
Saat ini sudah ada lebih dari 100 kode QR yang telah dibuat Dodi.